Saya mau ketawa. Nah kan kita mau praktek dulu ya. Tadi balonnya udah ditiupkan.
Ya. Terus kemudian tinggal handphonenya ini kita taruh di atas handphone, di atas balon ini.
Sambil kita tekan agak kencang, sambil kita buka pelan-pelan, udaranya kita keluarin. Saya nggak jadi.
Jadi. Terus, terus, terus, terus, terus, terus, terus, terus, terus, terus, terus, terus. Oke. Nah, jadi deh casingnya. Oh gitu.
Kalau ada kelebihan semacam ini tinggal kita bisa buka semacam ini. Oke. Taruh ya, saya nggak berhasil.
Jadi intinya tuh balonnya benar-benar harus Ya, oke. Nah, kayak gini kan, udah jadi. Tinggal digunting bagian sininya.
Copot. Ya, berarti mungkin balonnya kurang besar. Balonnya kurang besar.
Tadi. Nah, bisa, bisa, bisa. Jadi balonnya harus benar-benar dalam ukuran yang lebih besar dibandingkan dengan dari handphonenya.
Kan handphone ada beberapa ukuran kan. Ini guntingnya juga kurang Ya pokoknya bawahnya harus digunting lah ya ini ya.
Untuk Anda mungkin nanti kita bisa lihat lagi videonya di belakang kan. Untuk Anda yang ingin
Tahu lebih detail lagi cara pembuatan casing handphone dengan menggunakan balon ini gitu.